Sebuah yayasan di Kota Bandung mendistribusikan bantuan perlengkapan kesehatan.
Berupa oksigen dan ventilator hingga vaksinasi dan suplemen bagi tenaga kesehatan hari Sabtu.
Tidak hanya itu, ambulans gratis yang siaga 24 jam juga disiagakan rumah zakat.
Untuk membawa pasien yang terpapar COVID-19 yang dilengkapi dengan peralatan penanganan kesehatan. By the way.
Bantuan diprioritaskan diberikan kepada wilayah yang terdampak PPKM.
Bantuan logistik dan kesehatan ini juga diberikan bagi warga yang sedang menjalani isolasi mandiri di rumah.
Layanan ambulans gratis tersedia di 11 kota di Indonesia.
Hari ini tadi kita sampaikan di angka 10 miliar ya, ini tentunya juga pasti akan bergerak.
Seiring dengan masyarakat dan pihak-pihak lain yang akan bergabung berkolaborasi.
untuk bersama sama membantu masyarakat yang terdampak
Membantu masyarakat yang terdampak. Hingga.
Saat ini, sudah lebih dari 200 ribu warga terdampak COVID-19 yang telah dibantu.
Dan diharapkan akan terus didistribusikan untuk menolong meringankan warga.
Bantuan ini berasal dari hasil titipan para donatur.
Tim Liputan CNN Indonesia.